Dulu, Sungai Cisadane, Sungai Cipaku, dan Sungai Cigenteng yang berada di wilayah Kelurahan Rangga Mekar penuh dengan sampah.
Wilayah yang ada warganya itu masih membuang sampah sembarangan, ya kan?
Membuang ke kebun, ke sumber-sumber air, dan ke selokan.
Sehingga tentu akan mencemari lingkungan.
Kehadiran.
TPS 3R telah mengubah kondisi lingkungan di sini.
Sebagai pengelola TPS 3R adalah kelompok swadaya masyarakat atau KSM.
Berbagai kegiatan dijalankan, termasuk usaha produktif yang muncul berkat adanya TPS 3R.
Sekarang ini ada program apa aja yang dijalankan di TPS 3R, Pak?
Nah, dengan adanya bak-bak kompos baru yang sedang kami buat ini.
Itu si sampah organik yang sudah kita cacah itu setelah 3 hari kita angkat.
Kita saring, kita tiriskan supaya air lindinya itu masuk ke gas, ke reaktor ya.
Nah, itu jadi seperti itu tumbukan itu.
Karena kita kan sering pakai komposnya itu kita pakai untuk ke pertanian KWT atau KTT.
Dan Nusa Tani itu tadi yang ada di kita nanam pohon di kebun di tumpukan sampah.
Yang uniknya itu anak muda.
Yang kita libatkan untuk mengolah sampah ini.
Contohnya yang tadi narik sampah itu Angga.
Dia itu tadinya seorang pengamen, anak jalanan yang sering nongkrong beranting, ada yang bertato.
Kayak gitu kita kumpulin untuk ngolah sampah.
Oh, itu bagus sekali.
Dari 7 orang sekarang udah 47 orang.
Yang sekitar 17 orang sudah kita sekolah kejar paket ABC.
Tidak hanya mengolah sampah.
Jadi biogas, TPS 3R ini juga membuat pupuk organik padat dan cair dari sampah organik.
Tak jauh dari lokasi TPS 3R, kelompok Taruna Tani memanfaatkan lahan tidur sebagai tempat bercocok tanam.
Uji kualitas pupuk yang dihasilkan dari TPS 3R juga dilakukan di sini.
Seperti apa tanamannya? Sudah ada hasilnya semua.
Jadi di sini tuh ada beberapa unsur dan kelompok masyarakat yang bersinergi untuk memajukan desa dan lingkungannya.
Dari KSM, dari kelompok Taruna Tani, bank sampah yang bekerja sama dalam mengolah sampah menjadi barang yang lebih berguna.
Salah satunya ini.

Pupuk dari TPS 3R digunakan oleh KWT guna menanam sayur mayur dan juga tanaman obat keluarga atau toga.
Semua saling bersinergi menghidupkan kegiatan KSM.
Mas Ari, nah ini kenapa sih Mas mau pakai pupuk dari TPS 3R untuk tumbuhan-tumbuhan, tanaman-tanaman yang ada di sini? Ya.
Kenapa saya memilih pupuk dari TPS 3R ini?
Jadi si pupuknya ini lebih hemat cara penggunaannya gitu.
Dia hanya menggunakan kita satu tutup botol.
Itu hanya pakai untuk 5 liter air.
Udah gitu hasil dari tanamannya juga lebih bagus.
Bagi warga, hasil panen dari kebun kelompok Taruna Tani ini bisa langsung dibeli secara tunai.
Atau bisa dibeli oleh para nasabah bank sampah dengan cara menukarkan saldo.
Atau penukaran produk kelompok Taruna Tani dengan sampah anorganik.
Dari sini terbukti bahwa sampah bisa jadi berkah.
Bagi warga.
Dengan adanya kegiatan positif dari KSM Nusantara Kreatif 3R ini,
Kami sebagai warga merasa terlayani.
Sehingga lingkungan kami lebih bersih, indah, dan sejuk dan asri.
Karena tidak ada sampah yang berantakan karena terkelola.
Sampah anorganik bisa membawa berkah.
Apalagi sejak adanya bank sampah.
Di bawah Rumah Kreatif Nusantara, berapapun jumlah yang dibawa selalu diterima.
Seperti adik-adik sekolah dasar ini, dalam sepekan pasti rutin menabung sampah.
Bahkan setiap tahunnya warga bisa mendapatkan sejumlah uang dari hasil tabungan sampah anorganiknya.
Tidak hanya itu saja, KSM Rangga Mekar mengubah sampah anorganik menjadi aneka kerajinan yang cantik.
Mulai dari tas, pot recycle,
Sampai aneka kaleng yang disulap menjadi barang bernilai seni.
Selain lewat pameran, hasil karya mereka ini bisa dilihat langsung di Rumah Kreatif Nusantara.
Kebayang nggak sih kalau produk-produk seperti ini cantik kan?
Tapi siapa sangka kalau ini dari plastik-plastik yang tidak terpakai alias sampah.
Ternyata dengan sentuhan kreativitas,
Sampah-sampah yang tidak ada nilainya bisa menjadi barang dengan nilai jual yang cukup tinggi.
Dan bahkan bisa buat duit jajan ya.
Cocok nggak kalau di aku?
Tepat sekali jika KSM Rangga Mekar ini selalu jadi percontohan di wilayah Bogor Selatan.
Dari sampah menjadi berkah.
Hari ini kita di sini atas dasar cinta, atas dasar.
kisah kisah yang terbaik di wilayah bogor selatan
Thank you.
Ngapain di sini?
Mancing, aku tuh pengen makan ikan Dan, jadi mancing dulu.
Ada tempat tangkap ikan yang lebih mudah.
Di Temanggung ini ada IPAL komunal yang mengembangkan usaha perikanan.
Lebih mudah dan langsung.
Udah, ini lama, di sana lebih mudah.
Umpannya udah nggak ada.
Langsung dibakar ya? Yuk.
Ayo, kita di mana? Coba tebak, Ji.
Pasti ke salah satu program Sanimas dari Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat kan?
Ih, betul banget.
Nah, kisah menarik tentang usaha produktif yang muncul berkat adanya infrastruktur berbasis masyarakat.
Juga bisa ditemui di Dusun Sidorejo, Kelurahan Parakan Kauman,
Kecamatan Parakan, Temanggung, Jawa Tengah ini.
Dusun Sidorejo merupakan salah satu dari kampung padat di Kelurahan Parakan Kauman.
Pada 2016 tercatat ada 571 jiwa yang menghuni Sidorejo.
Nah, sementara Parakan Kauman sendiri dihuni 4.200 kepala keluarga, Den, sehingga dikenal sebagai
Kelurahan dengan jumlah KK terbanyak di Temanggung.
Dulu, sebagian besar masyarakat di Dusun Sidorejo tidak mempunyai sarana sanitasi.

Belum semua rumah tangga memiliki tangki septik.
Sehingga air limbah domestik yang mereka hasilkan langsung dibuang ke badan air.
Sebelum ada program Sanimas, memang daerah ini boleh dikatakan masih daerah kumuh.
Daerah yang belum tertata, artinya kehidupan masyarakat masih semuanya sendiri.
Sehingga terkait dengan mungkin BAP, pembuangan limbah dan sebagainya belum bisa diatur.
Banyak genangan-genangan air yang belum terurus.
Di sinilah keresahan masyarakat timbul karena menjadi bau, tidak tersalur dengan rapi.
Kemudian juga adanya warga masyarakat yang terkena demam berdarah.
Tapi masa kelam itu telah usai. Program Sanimas telah menjawab persoalan mereka.
Kementerian PUPR telah mengucurkan 450 juta rupiah.
Dari APBN tahun 2016 untuk membangun instalasi pengelolaan air limbah komunal atau IPAL komunal.
Pembangunannya menggunakan lahan milik desa seluas 120 meter persegi.
Ini nih Den, kini IPAL komunal dikelola oleh Kelompok Pemelihara dan Pemanfaat atau KPP Sidorejo Bersenyum.
ipal komunal di sini telah melayani enam puluh empat sambungan rumah
secara rutin petugas dan pengelola di sini juga bergabung dengan pembelajaran dan pembelajaran
Petugas mengecek dan juga membersihkannya.
Nah, ada uniknya lagi loh, Den.
Di sini perangkap lemak terpusat di ipal komunal, bukan di rumah warga.
Jadinya secara rutin Kak Pepe lah yang membersihkannya 2 minggu sekali.
Hei, lihat Ji. Air outlet dari IPAL komunal ini jernih sekali kan?
Air ini, Ji, telah melewati proses penyulingan sehingga sudah sesuai standar baku mutu.
Aman untuk dialirkan ke badan air.
Amonia yang ada di standar IPAL kita ini kan masih 10 mg per liter.
Kalau IPAL, efluennya kita buang ke badan air agar lebih dinetralisir oleh air di badan air itu.
Program yang sedang dijalankan sekarang apa, Pak?
Itu kita awal memang ada bantuan untuk bikin IPAL.
Dari dana sekian juta itu masih ada.
Sisa kita kembangkan ke kolam.
Untuk saat ini yang dijalankan seperti kolam.
Dan alhamdulillah untuk tahun 2018 awal kita bisa mengembangkan lagi 3 kolam.
Itu swadaya dari masyarakat.
Keberadaan program ini mengembangkan perekonomian warga.
Mereka membangun kolam ikan untuk membantu operasional IPAL komunal.
Lihat deh, tuh ikannya besar-besar dan seger-seger ya.
Luar biasa loh Ji, bisa bikin perikanan seperti ini di sekitar IPAL komunal.
Nah, itu artinya keberadaan IPAL komunal itu tidak mengganggu lingkungan hidup sekitarnya.
Dan buktinya kayak gini, ikannya gede-gede, segar-segar, ya nggak?
Eh, mau ke mana?
Aku punya ide.
Gimana kalau kita tangkap ikannya, terus kita bakar?
Kita? Enggak, aku bagian bakar dan makan, kamu baru bagian nangkap ikan.
Oh begitu ya.
Iya, yang banyak.
Kamu tahu nggak Ji? Usaha kolam ikan KPP Sidorejo Bersenyum ini
Nah, setelah 6 bulan, mereka mampu memanen ikan hampir 400 kg. Tangkapan
Jadi kita tidak menyarankan air dari IPAL ini masuk ke dalam kolam ikan.
Sehingga kolam ikan dan ipal ini.
Para ibu jadi punya kegiatan produktif.
Mereka membuat rumah bakteri dari bekas botol plastik.
Rumah bakteri ini dijual ke berbagai program IPAL komunal yang masih dalam proses konstruksi.
Berkat hasil kerja payah dan kekompakan masyarakat.
Program KPP Sidorejo Bersenyum bisa berjalan secara mandiri.
Belum ada iuran yang dibebankan kepada warga.
Warga tinggal menikmati hasil dari usaha mereka.
Jadi dulu itu kan nggak bersih kayak sekarang ini.
Jadi sekarang udah bagus sekali.
Jadi ini air udah lancar dari atas itu kan mengalir terus, Mbak.
Kamu tahu, Nji, apa yang terpenting dari semua kisah tadi?
Sejak adanya program Sanimas,
Kini tak ada lagi warga yang terserang wabah demam berdarah.
Inilah hasil nyata yang dapat dinikmati semua.
Ah, betul Dan.
Karena kampung mereka kini menjadi lingkungan yang sehat dan segar.
Drainase dan sungai kini bersih.
Bebas dari genangan air limbah domestik dan juga aroma tidak sedap.
Nah, kalau gitu yuklah kita nikmati ikan hasil tangkapan dari kolam hari ini.
Yuhu, Jawa Tengah memang
Ada duanya.
Perusahaan di balik berdirinya infrastruktur.
Berbasis masyarakat bisa ditemui. Salah.
Nah, kesuksesan ini justru berawal dari permasalahan sampah, Ji.
Sampah berserakan di lingkungan sekitar desa.
Hal ini memicu bau yang tak sedap.
Bahkan sampah juga mengganggu saluran air.
Semua sudah jadi masa lalu dan.
Karena setelah hadirnya tempat pengelolaan sampah Reduce, Reuse, Recycle atau TPS 3R, sampah justru menjadi berkah.
Udah ah, capek.
Yaudah, kalau gitu aku ke sana ke kiri.
TPS 3R program dari Kementerian PUPR ini digerakkan oleh KSM Kampung Asri.
Lokasinya menggunakan lahan desa seluas setengah hektar.
Dengan lahan seluas ini, mereka mampu membuka
Lapangan kerja tambahan bagi sekitar 45 warga desa.
Sejak dibangun tahun 2015, perlahan program demi program sukses berjalan.
TPS 3R setiap harinya mampu mengolah sampah dari 250 kepala keluarga.
Sampah terlebih dahulu dipilah sebelum diproses ke tahap selanjutnya.
Sampah organik hasil pemilahan akan melewati.
Proses fermentasi kompos ini berlangsung sekitar 2 minggu.
Setelah itu, kompos dicacah dan diayak.
Hingga jadilah seperti ini.
Kompos siap digunakan oleh para petani sekitar.
Aku jadi penasaran.
Pengen nyobain bertani pakai kompos ini ji.
Nah, kalau secara tujuannya sendiri Pak, dari program ini yang pengen dicapai untuk KSM ini sendiri apa?
Kami berusaha untuk menjalin kemitraan dengan salah satu lembaga BUMDes di Desa Duplang ini.
Beberapa hal yang kemudian sudah terlaksana adalah bahwa.
Seperti misalnya di kerajinan tangan.
Warga masyarakat atau KSM ini kemudian tidak khawatir atau tidak takut untuk membuat produk kerajinan sampah.
Karena setelah mereka membuat produk,
Mereka bisa langsung menjualnya ke BUMDes dan dibayar tunai di situ.
Hasilnya langsung nyata. Iya.
Ya, dengan semua strategi dan juga tujuan yang ingin dicapai sekarang dan ke depannya, Pak.
Masih adakah permasalahan atau kesulitan yang belum terpecahkan yang ada di sini?
Kami sudah mendapatkan order sejumlah 7.000 paving.
Kita hitung satu paving itu membutuhkan 3 kilo plastik.
Nah, sehingga dengan untuk memenuhi order itu saja.
Kami saat ini membutuhkan 21 ton sampah plastik yang saat ini kami tidak punya.
Nah, sehingga pada di sini kesimpulannya adalah kami ini kekurangan sampah.
Dan selain ini mungkin ada ide-ide kreatif apa lagi Pak ke depannya?
Kami ingin menghadirkan satu wilayah atau satu suasana pengolahan sampah yang tidak terkesan kumuh.
Nah, ini jangan salah.
Karena selama ini kadang masyarakat itu mempunyai sebuah image yang
Wah, pengolahan sampah.
Ah, pasti kumuh.
Wah, pasti bau.
Wah, pasti seperti itu.
Nah, kami ingin menolak itu.
Harapan kami, siapa pun yang datang ke sini tidak hanya semata-mata having fun.
Tapi ada satu edukasi yang bisa dibawa pulang nanti ke rumah.
Dan bisa diaplikasikan dalam sebuah gerakan nyata terhadap lingkungan sekitarnya.
Saya suka sekali semangatnya itu.
Perubahan tidak bisa menunggu waktu dan harus datang dari kesadaran kita sendiri.
Setuju banget, Pak.
Nah, ini dia yang saya suka di sini, Ji.
Sampah anorganik yang selama ini kita buang diolah melalui berbagai inovasi.
Salah satunya bata dari sampah kertas.
Prosesnya ternyata nggak rumit loh.
Nah, inilah hasil dari bubuk kertas dan juga semen yang dicampur kemudian dicetak.
Hasilnya seperti apa?
Inilah dia bata kertas.
Bedanya dengan bata biasa,
Kelihatan nggak bedanya?
Kalau bata biasa kalau kita tepuk seperti ini,
Maka debunya ke mana?
bisa kemana mana dan bisa mengganggu pernafasan dan juga kelihatan
Tapi yang ini kepadatannya sangat baik sehingga tidak ada debunya.
Ramah lingkungan dan juga aman untuk kesehatan.
Hei, hei, tunggu dulu.
Para ibu dan anak-anak di sini juga sangat kreatif kok, Den.
Mereka ngajarin aku kok cara membuat aneka kerajinan tangan yang unik dan tentunya cantik.
Hasil kreasi mereka ini akan dijual ke BUMDes.
Harganya berkisar Rp30.000 sampai Rp80.000.
Tuh, keren kan?
Ini adalah salah satu cara efektif yang dilakukan oleh ibu-ibu di divisi kerajinan sampah untuk menjaga lingkungan.
Jadinya adik-adik kita ini diedukasi bahwa sampah yang terlihat tidak bernilai ini juga bisa memiliki nilai jual.
Apabila diberikan sentuhan kreativitas dan jadinya seperti ini.
Bayangin kalau satu hari mereka bisa buat banyak kayak gini.
Dan hanya 5 menit ya Bu ya untuk bisa buat satu ini.
Saya jadi tertantang untuk mencobanya.
Itu belum seberapa, Nji.
KSM Kampung Asri juga berinovasi.
dengan membuat paving dari sampah plastik.
Siapa sangka ide ini datang tanpa disengaja, Ji.
Ketika mereka prihatin melihat tumpukan plastik yang dianggap tak berguna.
Satu buah paving dihargain Rp5.000.
Nah, inilah hasil dari sampah-sampah plastik tadi.
Menjadi paving block.
Masanya ringan, tapi kekuatannya tidak perlu diragukan lagi.
Bisa untuk alternatif membangun rumah.
Selain ramah lingkungan, juga kreatif banget.
Ya Pak, ayo kita lanjut.
Ya, kesuksesan KSM Kampung Asri tidak lepas dari kerjasama berbagai kalangan masyarakat.
Jadi ada ibu-ibu, PKK, pemuda, dan perkumpulan warga.
Setiap komunitas memiliki perwakilan dalam kepengurusan KSM.
Kerjasama antar komunitas warga yang erat menunjukkan hasil yang luar biasa.
Kayak gini nih deh.
Dari sampah membawa berkah.
Tak perlu diragukan lagi.
Beberapa potret kesuksesan masyarakat.
Sudah nyata terlihat.
Suatu bukti keseriusan pemerintah melalui Kementerian PUPR.
Dalam menciptakan lingkungan yang sehat, maju, dan sejahtera.
Dan sekarang kita bisa berkaca.
Ternyata dengan memperbaiki perilaku hidup bersih dan sehat,
Itu bisa menciptakan sektor usaha produktif.
Dari Bogor, Temanggung sampai Boyolali.
Semuanya bisa memanfaatkan dengan maksimal.
Potensi yang lahir dari sanitasi lingkungan yang baik.
Tapi program infrastruktur berbasis masyarakat dari Kementerian PUPR.
Ini masih langkah awal aja.
Karena selanjutnya, masyarakatlah yang berperan untuk mengembangkan.
Dan juga menggerakkan dengan kreativitas dan juga kerjasama.
Kerjasama, kreativitas, dan juga kesadaran diri.
Untuk pola hidup yang bersih dan sehat.